Pemerintah terus berupaya untuk menekan penyebaran COVID-19 di Indonesia.
Salah satunya dengan menyediakan vaksin COVID-19 yang aman dan efektif.
Dan yang tidak kalah penting, masyarakat juga harus menyadari pentingnya melakukan imunisasi COVID-19 secara bertahap.
Untuk memastikan diri terlindungi dari ancaman COVID-19.
Lalu apa yang masyarakat harus tahu tentang vaksin dan imunisasi COVID-19?
Untuk membahasnya malam hari ini sudah hadir lewat sambungan Zoom dari luar studio CNN Indonesia.
Anggota Komite Penasehat Ahli Imunisasi Nasional Profesor Sujatmiko.
Selamat malam, Prof.
Selamat malam, Frida.
Bagaimana tanggapan Anda tentang rencana pemerintah untuk menghadirkan vaksin COVID-19 di Indonesia?
Jadi kami mendukung, tetapi harus diketahui oleh masyarakat bahwa untuk meredam pandemi COVID itu.
Ada satu paket yaitu terdiri dari testing, ya, tracing, dan treatment.
Artinya kalau orang yang sakit segera diperiksa, kalau dites, kalau sakit diobati.
Kalau dia tidak sakit di karantina supaya tidak menyebarkan dan kontaknya harus dilacak.
Yang kedua, tetap pakai masker, jaga jarak.
Dan kemudian cuci tangan.
Ditambah dengan vaksin.
Itu satu paket.
Tidak bisa vaksin menggantikan 3M, tidak bisa juga menggantikan 3T.
Satu paket dan kami mendukung pada prinsipnya bahwa itu paket kegiatan itu harus dilakukan bersama.
Walaupun ada vaksin tetap harus melakukan 3M.
Profesor, bagaimana Anda melihat upaya pemerintah kemudian dalam memastikan keamanan dari sebuah vaksin itu sendiri?
Suatu pembuatan vaksin oleh siapa pun selalu dua hal penting yang diawasi.
Satu adalah aman atau tidak.
Itu oleh pemerintah maupun oleh peneliti sendiri maupun oleh siapa pengguna juga.
Nah, keamanan itu sudah dilihat sejak uji klinik fase pertama, fase kedua, sampai fase ketiga.
Jadi pemerintah mempercayakan kepada tim peneliti yang melakukan uji klinik.
Dan juga mempercayakan kepada tim yang mengawasi penelitian itu.
Sejak uji klinik fase 1 sudah terlihat sebenarnya ada keamanan apa enggak, aman apa tidak.
Kalau fase 1 sudah terjadi sesuatu yang misalnya efek samping yang berat.
Pasti tidak akan lanjutkan fase 2.
Demikian juga kalau di fase 2 ada sesuatu yang terjadi sehingga menyebabkan kerugian atau membahayakan.
Tidak akan lanjutkan fase 3.
Jadi secara simpel sebenarnya.
Pemerintah, tim peneliti itu sudah melakukan fase 1 dan fase 2 di Cina, kemudian di fase 3 di Bandung.
Dan sampai hari ini 1.620 subyek di Bandung itu sudah diimunisasi, ada yang dua kali, ada yang baru satu kali.
Semua tidak ada keluhan yang berat.
Jadi pemerintah selalu berkoordinasi dengan tim peneliti dan juga tim yang mengawasi penelitian tersebut.
Untuk selalu memastikan bahwa vaksin itu aman dan bermanfaat untuk melindungi terhadap COVID.
Kemudian Prof, menurut Anda, sepenting apakah peranan vaksin untuk mencegah penyakit?
Vaksin hanya salah satu bagian daripada upaya menghentikan pandemi ini.
Tetapi vaksin itu tidak bisa langsung hari ini kita suntikan langsung pandeminya turun.
Kalau kita suntikan hari ini pada satu orang, dia hanya melindungi pada orang yang bersangkutan.
Artinya kalau ada virus masuk ke dalam tubuhnya, vaksin itu akan merangsang kekebalan si tubuh yang bersangkutan.
Kekebalan tubuh yang bersangkutan itu akan melawan virus itu sehingga virus tidak akan berkembang.
Kalau tuh orang itu sakit tapi sangat ringan dan tidak menyebarkan pada orang lain lagi.
Nah, untuk bisa menurunkan angka penularan, angka kesehatan, dibutuhkan jumlah sejumlah banyak dulu.
Jadi tidak bisa hari ini mulai diimunisasi, langsung besok langsung menurun.
Tapi kita tidak tahu, mungkin 6 bulan kemudian baru kelihatan.
Oleh karena itu, begitu walaupun.
Sudah lakukan imunisasi, tetap pakai masker, jaga jarak, cuci tangan, dan testing, tracing, dan treatment itu tetap jalan bersama-sama.
Oke, kemudian bisakah Anda menjelaskan konsep herd immunity, Prof?
Ya, herd immunity itu suatu kekebalan yang dicapai pada suatu kelompok besar, ya.
Kalau sejumlah orang di sekelompok itu sebagian besar sudah kebal terhadap suatu penyakit.
Maka penularan akan terhenti.
Karena sudah tidak bisa ke sana.
Ke sana orangnya udah kebal.
Kumannya tuh. Kumannya berpindah mau pindah ke seorang lain udah kebal semua.
Maka penularan terhenti sehingga penyakit pelan-pelan reda.
Oleh karena itu, imunisasi baru akan terlihat hasilnya.
Kalau sebagian besar orang sudah dilakukan imunisasi.
Dan sehingga terjadi herd immunity, sehingga penularan akan pelan-pelan turun.
Dan mudah-mudahan akan tidak ada lagi yang sakit dan meninggal.
Lantas kemudian mengapa imunisasi?
Vaksinasi COVID-19 secara bertahap menjadi penting.
Siapa yang sebenarnya menjadi prioritas?
Ya, sebenarnya yang mau dilindungi adalah semua orang.
Tapi pertama karena jumlahnya juga akan terbatas.
Ya, bertahap datangnya, produksinya juga terbatas, tentu ada prioritas.
Tentu yang paling berisiko adalah mereka yang berhadapan langsung dengan pasien-pasien COVID.
Yang menderita COVID, yaitu para dokter, perawat, maupun pekerja di rumah sakit.
Atau administrasi yang di rumah sakit yang kemungkinan berhadapan dengan pasien-pasien COVID.
Itu prioritas pertama. Nah, kalau ada
Kemudian tahap berikutnya kalau datang lagi jumlahnya lebih besar.
Tentu yang mendukung program itu.
Ya, apakah aparat-aparat pemerintah yang berhadapan dengan publik.
Yang melayani publik, transportasi, pabrik dan sebagainya.
Tentu ada prioritas dan pemerintah sedang menyusun prioritas itu.
Tapi yang pertama adalah para teman teman dokter, perawat maupun tenaga administrasi.
Dan pendukung lain yang berhadapan langsung dengan pasien setiap hari.
Itu yang diutamakan.
Oke, nah bagaimana kemudian Anda meluruskan pandangan yang menyebut jika vaksin ini adalah obat?
Ya, jadi vaksin bukan obat.
Obat adalah untuk mengobati suatu penyakit supaya penyakitnya sembuh.
Sedangkan vaksin adalah merangsang kekebalan orang.
Jadi orang yang disuntik kekebalannya akan meningkat.
Dan kekebalan itu kekebalan yang spesifik.
Beda dengan makanan, olahraga itu kekebalan yang tidak spesifik.
Sedangkan vaksin karena diambil dari kuman yang sesuai, maka
Begitu dimasukkan dalam tubuh kita, dia akan merangsang kekebalan yang spesifik.
Itu apa benar karena angka kasus? Sehingga kalau kuman itu atau virus itu masuk ke tubuh kita, Ini apa nih?
Ya, kekebalan tubuh kita yang melawan si virus, bukan si vaksinnya.
Jadi vaksin hanya merangsang kekebalan.
Kemudian kekebalan orang itu yang akan merangsang melawan virusnya.
Terima kasih Profesor Sujatmiko atas waktunya bersama CNN Indonesia.
Mudah-mudahan vaksin COVID-19 ini dapat segera terjadi dan terrealisasi.
Dan masyarakat Indonesia bisa segera diberikan vaksin secepatnya.
Terima kasih Profesor Sujatmiko.
Tapi jangan hanya menunggu vaksin, tapi tetap walaupun diimunisasi.
Walaupun divaksin, tetap pakai masker, cuci tangan, jaga jarak.
Dan semua yang dicurigai itu dites, diperiksa apakah kalau yang positif dikarantina.
Yang sakit diobati, kemudian kontak-kontak yang berkontak dengan orang yang sakit atau yang positif tadi.
Harus di tracing lagi supaya jangan menular.
Jadi itu satu paket.
Tidak bisa hanya mengandalkan vaksin aja, setelah pakai vaksin langsung buka masker segala itu tidak.
Tapi perlu waktu cukup lama.
Baik, Prof. 3M jalan terus.
Terima kasih Profesor Jatmiku.
Jatmiko. CNN Indonesia Prime News akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami.